Idan, Masya Allah. Bagus. Bagus. Allahu Rabbi, terima kasih Idan. Masya Allah. Bapak cobain dulu.
Pak. Nanti kalau ukurannya pas, kita beli lagi ya, Pak ya? Enggak usah, udah cukup ini saja satu.
Kan Bapak sih masih ada kok baju koko yang lain. Ya harus adil atuh, Pak.
Gak mungkin, Pak Kamtib. Anak mah di luar jadi TKW. Itu yang kamu ketahui.
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Centin mau lihat dede bayi ya?
Iya, Bu Iin.
Saya mau pinjam dede bayinya.
Mau saya bawa ke rumah saya.
Nanti sore akan saya kembalikan.
Saya tanya Bu Dokter dulu ya, Centin.
Centin tunggu dulu sebentar.
Iya, Bu Iin, makasih.
Ada Centin di luar.
Dia mau pinjam dede bayi.
Mau dibawa ke rumahnya.
Katanya nanti sore mau dikembalikan.
Ya udah saya ke depannya In.
Bu Dokter, maaf kalau boleh saya mau minjam dedek bayinya.
Mau saya bawa pulang ke rumah.
Insya Allah saya bisa mengurusnya.
Kan saya udah diajarin sama Suha dan Bu Dokter.
Saya janji Bu Dokter, nanti sore pasti saya akan mengembalikannya.
Iya, boleh atuh, Ce.
Makasih ya, Bu Dokter.
In, tolong ambilin perlengkapan bayinya ya, biar dibawa langsung sama Centin.
Main ke rumah Bibi ya.
Cek, nanti kalau misalnya ada apa-apa kabarin saya aja ya.
Ini perlengkapan bayinya, Centin.
Makasih banyak ya Bu Iin, Bu Dokter.
Hati-hati, Ce. Iya.
Idan, Masya Allah.
Terima kasih, Idan.
Bapak cobain dulu, Pak.
Nanti kalau ukurannya pas.
Kita beli lagi ya, Pak ya.
Gak usah, udah cukup ini saja satu.
Kan Bapak sih masih ada kok baju koko yang lain.
Ya harus adil atuh, Pak.
Makan dibeliin tiga.
Bapak juga harus beli tiga.
Atau yang dua lagi beli kemeja ya, Pak?
Kamu tuh sekarang ada rezeki.
Bisa beliin emak sama bapak.
Kalau Bapak boleh tahu.
Bisnis Idan sekarang itu teh apa?
Belakangan ini Bapak sering perhatikan.
Idan teh sering jalan sama Inin.
Ada urusan apa sama Inin?
Kok banyak artis datang ke rumahnya.
Idan juga nggak tahu, Pak.
Ini kok jadi terkenal seperti itu?
Tapi Bapak jangan bilang.
Ternyata ini teh pandai menasehati orang.
Waktu dulu dia ke Gunung Sindur, Pak.
Dia teh sering nasehatin orang.
Nasihatnya itu dipakai sama orang yang dinasehatinya.
Terus orang itu teh sukses.
Dari orang sukses itulah.
Dia ngasih tahu ke orang-orang yang lain.
Dari situ kayaknya ini terkenal, Pak.
Tapi tidak ada praktik-praktik musyrik kan?
Nggak ada, Pak.
Terus ini ngasih nasihat.
Udah gitu aja, Pak.
Inin mah gak pernah minta bayaran.
Orang orang yang datang aja.
Kadang ada yang ngasih sejuta.
Ya, seikhlasnya aja.
Bapak mah heran.
Kok ada orang yang
Keyakinan orang, Pak.
Bu Veronica.
Makasih, Chef Jennifer.
Ya, sama-sama Ibu Debbie.
Tadi Bu Veronica pesen.
Bu Claudia mau pesan apa?
Nanti ya, Jen.
Males, Klau. 2, 3. Edward lagi chattingan apa?
Pesenannya nggak jadi ya, Jen?
Iya, Bu Kodia.
Chef Jennifer lagi masak apa?
Salmonnya ya?
Encut, kamu tahu nggak?
Kemarin waktu aku ke Jakarta.
Aku ngerasa kalau papsnya aku udah berubah.

Sama kayak dulu lagi.
Papsnya aku banyak nanya tentang Moms ke aku.
Papsnya aku masih suka sama Mams deh, Encut.
Papsnya aku mau balikan sama Moms.
Kamu udah ceritain ini belum ke Ciyoyo?
Gak berani, Encut.
Kalau menurut kamu gimana?
Semua orang juga pengen banget.
Kalau papa sama mamanya teh sama-sama lagi.
Tapi teh masalahnya.
Kalau mereka sama-sama lagi.
Terus abis itu mereka pisah lagi gimana?
Enggak.
Cucu teh kadang-kadang ya setiap hari teh pingin banget berdoa.
Kalau cucu teh inget-inget tentang perpisahan mereka.
Cucu teh jadi takut berdoa soal itu.
cucu teh jadi takut berdoa soal itu
Cucu teh cuma bisa nerima keadaan ini.
Dan cucu teh berpikir.
Semoga jalan ini teh yang terbaik buat kita semua.
Aku ngerti, Encut.
Ini cuma harapan aku doang.
Kalau misalnya mom sama papsnya.